Ini kan seharusnya mempermalukan dirinya sendiri. Bagaimana mungkin seseorang yang divonis atau dilabeli ya.
Saudara Hasyim Asy'ari melakukan penilaian yang tidak kredibel berangkat dari karakter si penilai, yaitu Saudara Hasyim Asy'ari.
Kalau saya jadi Hasyim Asy'ari maka tidak perlu ya mengeluarkan pendapat seperti itu.
Karena dirinya sendiri adalah orang yang telah beberapa kali divonis oleh DKPP sebagai pelanggar etika berat.
Ini kan seharusnya mempermalukan dirinya sendiri. Bagaimana mungkin seseorang yang divonis atau dilabeli ya.
Melanggar etika berat oleh DKPP masih bisa mengeluarkan penilaian terhadap orang lain, bahkan ya, lembaga lain.
Ini bukan kapasitasnya Saudara Hasyim Asy'ari.
Mana mungkin majelis hakim saja tidak pernah menilai demikian, bagaimana mungkin dalam proses persidangan itu.
Kemudian yang bersangkutan mengeluarkan kalimat.
Di depan publik bahwa saksi-saksi 01 dan 03 tidak berkualitas.
Ini sungguh sebuah penilaian yang sangat keji, penilaian yang sangat yang boleh saja dilakukan.
Tapi harus orang atau pihak yang berkredibel.
Jadi bukan orang seperti Hasyim Asy'ari.
Masyarakat sudah tahu siapa Hasyim Asy'ari, siapa, apa latar belakang dia.
Dan kasus apa saja yang telah menimpa Saudara Hasyim Asy'ari.
Yang kedua, seluruh saksi dari kami, khususnya
Tidak ada yang saksi-saksi yang tidak dikenal oleh masyarakat.
Maupun ahli yang tidak dikenal oleh masyarakat.
Semua saksi fakta maupun saksi ahli dikenal oleh masyarakat.
Dan track recordnya sudah diketahui oleh publik.
Oleh karena itu, tidak ada lagi saksi maupun ahli.
Saksi fakta dan saksi ahli yang dipertanyakan kredibilitasnya maupun latar belakangnya.
Nah, tentu ini sebuah fakta yang tidak bisa kita hindari ya.
Tidak mungkin ya seorang Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar,
Mengirimkan saksi maupun ahli di depan mahkamah.
Saksi dan ahli yang ecek-ecek tidak mungkin, karena dia harus mengemukakan
Fakta-fakta dan keahlian mereka yang akan dinilai oleh masyarakat.
Ini akan menjadi sejarah bangsa di mana saksi dan ahli yang dikemukakan di depan mahkamah itu akan tercatat.
Dalam sejarah dan jelas pula kesaksian atau pernyataan saudara Hasyim Asy'ari.
Sebagai ketua KPU maupun jejak rekam yang bersangkutan juga dinilai oleh masyarakat.
Semuanya akan tercatat dalam sejarah.
Oleh karena itu, mohon Saudara Hasyim berhati-hati karena penilaian dia itu bisa mempengaruhi masyarakat.
Tetapi masyarakat juga sebaliknya, apa yang diucapkan oleh Hasyim Asy'ari.
Itu bisa jadi berbalik menjadi bumerang yang bersangkutan karena jejak rekam Hasyim Asy'ari.
Yang tidak begitu baik di masa lalunya maupun selama menjadi ketua KPU.
Semua saksi fakta dari kami semua sudah di korek keterangannya oleh mahkamah.
Dan semua saksi ahli dari kami, semua sudah memaparkan semua keilmuan yang mereka miliki.
Dan hampir semua pertanyaan dari KPU terjawab dengan bagus.
Dan semua dalil dari kami ya telah didukung ya.
Dengan keahlian para saksi ahli yang kemarin sudah tampil di mahkamah.
Jadi sebaiknya Hasyim tetap ya on the track ya, jalan yang benar dalam mengelola pemilu.
Karena dalam sejarah pemilu di Indonesia, ya KPU banyak sekali catatan-catatan buruk, catatan-catatan hitam.
Yang mana membuat KPU itu menjadi distrust di mata masyarakat.
Apalagi kalau kemudian ketua KPU itu seperti Hasyim Asy'ari.
Yang asal-asalan dalam mengemukakan pendapat.
Tentu ini menjadi catatan khusus dari masyarakat dan ke depan semoga tidak ada lagi tata kelola pemilu.
Seperti yang amburadul ya, seperti yang terjadi pada pemilu 2024 maupun pemilu sebelumnya.
Dua kali pemilu yang terakhir merupakan catatan hitam pemilu di Indonesia.
Di mana dua-duanya pemilu yang sangat brutal dan 2024 adalah pemilu yang paling brutal.